Kalau saya sih sudah bersedia, Pak, untuk langsung daftar.
Karena sampai detik ini saya belum berhasil bujuk Boy buat ikutan lomba.
Kamu masih punya waktu.
Sanksi hukum itu sudah dibuat sedemikian rupa.
Supaya kalian berdua bisa menjaga kekompakan.
Reva.
Ya ampun, Pak. Ya ampun, maaf banget ya, Pak.
Sini, sini saya bantuin ya.
Sayang sebesar ini, nggak kelihatan juga.
Iya Pak, saya minta maaf ya Pak.
Kalau jalan tuh pakai mata.
Masa dosen ditabrak juga.
Oh, jadi ternyata lo yang dari tadi manggil-manggil gue.
Enggak, Pak, bukan saya.
Apaan sih?
Cepat berkas ini kamu bereskan.
Iya, maaf Pak. Ini saya beresin kok, Pak.
Pak, suruh beresinnya yang bener, Pak.
Kadang suka ngesal.
Artinya udah gak dipakai, gue ambil, gue temuin, artinya gue pemilik barunya. Paham?
Sekarang juga balikin.
Apaan sih gak mau?
loh orang gak mau kok maksa
Nggak mau, biarin aja nih. Kalau sampai bisa ambil, silakan.
Nah, nggak nyampe kan?
Ya udah siapa suruh, makanya waktu kecil minum susu sama vitamin C.
Apaan sih kok jadi rembet ke mana-mana sini, balikin cepetan. Ini gua.
Punya bu.
kasar banget sih lo jadi cewek
Gak mau, ini punya gue.
Ah, kok gue dicakar sih?
Makannya jangan aneh-aneh ah.
Dan gue dapetin pulpen ini balik.
Udah sana es balok pergi.
Nih Pak, pulpennya. Maaf ya Pak.
Pak, tadi saya lihat dia sengaja nabraknya.
Enggak, Pak.
Jangan dipercaya, itu orang emang aneh.
Wih, lo semua pada inget kan?
Besok hari ulang tahunnya Boy.
Kita harus kasih surprise yang spesial nih buat dia.
Nah, ini nih yang gue suka.
Kalau pakai kejutan.
Nah, ini juga yang gue suka.
Apalagi berbentuk padat.
Dihiasi dengan krim rasa black forest, mocha, atau lapis Surabaya.
Bilang aja kue ulang tahun.
Kenapa sih ketawa-tawa?
Seru banget pasti ngomongin gue ya.
Lo tau aja, Boy.
Tau lah, gue tuh udah tahu isi otak kalian semua.
Apa sih yang gue gak tau dari kalian?
Apalagi Ian nih ya.
Aduh, gua lagi aja.
Kalau soal gua kurusan, lu tahu juga, Boy?
Tahu Bonbon, kelihatan kok.

Sekarang udah lebih kurus.
Nggak berasa dong.
Tadi petugas kampus nyariin lo.
Katanya Pak Irwan udah nungguin lo di ruangan dekan.
Gue tahu nih.
Ya udah cerita dong.
Jadi gue sama Boy itu dipilih buat jadi perwakilan Universitas Cinta Nusantara.
Buat ikutan lomba putra putri kampus se-Jakarta.
Dan jujur sih.
Karena kalau gue nolak, gue udah otomatis diskors.
Tapi masalahnya boynya itu loh.
Jadi Boy nolak?
Iya, dan yang bikin gue stres lagi.
Kayak harus banget boy.
Karena itu tuh udah jadi keputusan semua dekan, rektor, dan juga dosen.
Buat gue sama dia jadi perwakilan kampus ini.
Aduh, kacau deh.
Makanya tuh gue pusing banget.
Gue tuh pusing banget.
Gimana coba caranya gue ngebujuk Boy buat ikutan?
Mau aja sih gue bantuin lo.
Terus gimana gue cara bantuinnya?
Ya lo bantuin gue, lo bujuk Boy kek. Lo minta dia buat ikutan gitu loh.
Sorry banget nih ya.
Lo bisa minta apa pun ke gue, lo suruh gue apa pun terserah lo.
Tapi kalau soal bujukin Boy.
Gue yakin banget lo bisa bujukin Boy.
Karena lo itu orangnya pantang menyerah.
Aduh, capek deh.
Udah, mendingan sekarang kita ke ruang dekan.
Udah ditungguin sama Pak Irwan tuh.
Gue temenin, yuk.
Gue tunggu di luar ntar.
Tadi kenapa? Kok gue ditinggalin?
Main cabut aja berduaan.
Ya, ilah pakai ditanyain.
Ya kita juga ngerti kali, pengen ngeliat lu berduaan.
Ngerti lah kita mah.
Ya, kita mah paham temen.
Kan lebih enjoy kalau berdua ya nggak?
Dari mana?
Yang ada gue malah ribut mulu sama tuh orang.
Ye, itu mah namanya bumbu, Boy.
Nih, kayak makanan aja.
Kalau misalnya bumbunya banyak, berarti jadi makin
Ya kalau lu kagak mau sama Reva sih nggak apa-apa.
Kalau harus tiap hari kena marah-marah.
Yang penting gue bisa berduaan tiap hari sama Neng Reva.
Misro so tau.
Boy, kan besok lo bertambah umur nih.
Lu mau kado apa dari kita?
Emang ada budgetnya?
Dul, ada kan?
Lu.
Gue gak butuh kado, Ger, Yan.
Yang gue butuhin adalah support dari kalian.
Terus yang penting didoain supaya gue sukses.
Gue lancar.
Dan yang gak kalah penting.
Berjaya di laut dan udara.
Itu udah jadi kado terindah buat gue.
Tadinya gue pikir kado terindah ulang tahun di tahun ini.

Itu juga.
Tadi siapa ya yang mesen?
Gue yang lapar sih.
Lah, kan gue yang pesen, Boy.
Lu ngalah sama gue lah, Ger.
Jadi lomba putra putri kampus di Jakarta dimulai minggu depan, Pak.
Kamu sama Boy.
Harus segera mendaftar.
Kalau saya sih sudah bersedia, Pak, untuk langsung daftar.
Karena sampai detik ini saya belum berhasil bujuk Boy buat ikutan lomba.
Kamu masih punya waktu.
Sanksi hukum itu sudah dibuat sedemikian rupa.
Supaya kalian berdua bisa menjaga kekompakan.
Kalau gitu saya akan terus berusaha untuk bujuk Boy supaya dia bisa ikutan lomba ini juga.
Semoga semuanya lancar.
Kalau gitu saya permisi dulu.
Kali ini Mama sendiri yang akan ngomong sama Reva.
Supaya dia gak kecentilan tau gak sih sama Boy.
Tapi kalau dia tetap gak dengerin gimana?
Secara ya, Om Herman aja udah ngomong sama dia, dia masih genit-genit kayak gitu.
Itulah fungsinya Mama Hilda.
Kamu tahu kan mama kamu seperti apa?
Dan Mama yakin akan berhasil ketika Mama turun gunung.
Pantang menyerah, dan menghalalkan segala cara supaya jadi crazy rich level sultan.
Pinter banget kamu.
Pertanyaan Mama sekarang, mana Reva?
Biasanya sih dia ada di kampus.